Dan korupsi dalam bentuk yang dilakukan di Surabaya ini sebenarnya bukanlah hal yang baru.
Kalau kita lihat praktek praktek serupa sebenarnya sudah pernah terjadi juga.
Gitu, di beberapa kasus korupsi yang melibatkan anggota legislatif gitu ya, dalam hal misalnya ingin memuluskan proses.
Proses menggolkan suatu anggaran ataupun kebijakan, ijon ini banyak terjadi juga seperti itu.
Dan persekongkolan jahat antara eksekutif, legislatif, dan juga masyarakat inilah yang acap kali juga terjadi di dalam konteks korupsi legislatif seperti itu.
Mas Biko, apakah ada yang ICW lihat spesifik terjadi di dalam kasus ini saja?
Sebetulnya kalau kami melihat ini adalah praktek sekali praktek yang.
Umum dilakukan atau modus korupsi yang jamak dilakukan oleh anggota DPR.
Catatan kami, Mbak Putri tadi sudah disampaikan bahwa.
Kalau kami boleh tarik dari tahun 2014 sampai semester 1 2022 saja, itu tidak kurang dari 351 anggota DPR dan DPRD itu ditetapkan sebagai tersangka korupsi.
Nah, ini artinya apa? Ada problem yang serius dari legislatif kita.
Terkait dengan problem.
Integritas dan juga komitmen dalam konteks anti korupsi gitu ya.
Ada banyak persoalan sebetulnya kalau misalnya kita lihat korupsi legislatif.
Tadi yang disampaikan oleh Mbak Putri di awal bagaimana sebetulnya.
Dugaan korupsi yang dilakukan oleh Wakil Ketua DPRD ini adalah tindakan untuk memperlancar gitu ya.
Pencairan anggaran hibah.
Dan yang ironisnya adalah ini kalau dari informasi yang kami dapatkan ini muncul awalnya dari inisiatif atau tawaran dari Wakil Ketua DPRD itu sendiri gitu ya.
Ini tentu sangat-sangat ironis gitu ya ketika kita bicara anggota dewan, ketika kita bicara wakil rakyat, lalu kemudian ada mandatori penyaluran anggaran.
Tapi kemudian dia menawarkan dan meminta untuk adanya uang DP atau biasa kita sebut sebagai ijon seperti itu, Mbak.
Nah, kalau saya boleh.
Mas Biko, kalau dari ada 300.
Dari Anda tadi sudah mengatakan ada sekitar 351 anggota dewan yang di pusat dan juga di daerah.
Itu sebagian besar modusnya apa, Mas?
Sama seperti ini?
Mayoritas itu kasusnya itu terkait dengan suap dan penyalahgunaan wewenang.
Itu terjadi dan dilakukan.
Mungkin saya kira ini.
Sebetulnya berhubungan dengan salah satu fungsi DPR gitu atau legislatif DPRD gitu ya.
Fungsi budgeting gitu ya, ketika ada proses proses penganggaran yang kemudian ruang itu berada di ruang gelap.
Lalu ada tawaran atau bahkan ada pemberian yang dimaksudkan untuk meloloskan satu kebijakan.
Nah, itulah yang kemudian banyak terjadi, Mbak Putri.
Nah, saya ingin menambahkan sedikit.
Sebetulnya ada beberapa persoalan ya kalau tadi di awal.
Korupsi yang dilakukan oleh wakil rakyat atau korupsi legislatif dan juga persoalan dana hibah.
Kalau dari catatan kami, kalau kita bicara korupsi legislatif atau korupsi DPRD, DPR gitu ya.
Ini tentu bukanlah hal yang baru gitu.
Paling tidak ada tiga akar persoalan yang menyebabkan ini masih saja terus terjadi, Mbak Putri. Gitu.
yang pertama itu
Yang pertama itu.
Bicara soal integritas, tentu ini lemahnya integritas dan juga pengawasan di legislatif sampai sekarang kalau kita tanya siapa yang mengawasi legislatif kita, itu juga masih jadi soal.
Nah, yang kedua kita bicara soal rendahnya hukuman bagi pelaku korupsi.
Data ICW tahun 2021 rata-rata vonis hanya 3 tahun 5 bulan.
Inilah kemudian kalau kita bicara korupsi, hukuman bagi koruptor untuk memberikan efek jera rasa-rasanya masih jauh dari efek jera.
Dan yang ketiga adalah lagi-lagi biaya politik yang tinggi.
Dan saya kira ini banyak pihak yang bersepakat bahwa biaya politik di Indonesia itu sangat sangat tinggi.
Itulah yang menjadi salah satu problem ketika anggota DPR, DPRD kemudian terpilih.
Dia akan berpikir bagaimana untuk mengembalikan modal yang dikeluarkan pada saat kampanye pemilu seperti itu.
Mas Biko, berkaitan Anda sudah mengatakan berkaitan dengan biaya politik.
Berkaitan dengan kasus ini.
Apakah menurut Anda
Penyidik KPK juga perlu mengecek ya.
Perlu melihat sejauh mana aliran dana yang katakanlah diterima atau rencananya akan digunakan untuk apa.
Karena kita tahu ini tahun politik.
Bisa saja ini kemudian larinya mungkin saja ke partai politik.
Nah, ini perlu diketahui juga oleh teman-teman.
Bahwa dalam perkara suap biasanya itu diikuti tidak tunggal.
Oleh dugaan tindak pidana lainnya dan itu melibatkan lebih dari satu orang.
Tadi sudah kita tahu bahwa ada tersangka lain yang diduga terlibat.
Apalagi yang dilakukan oleh wali kota DPRD Jawa Timur ini diduga tidak sekali.
Ada berapa kali tahun anggaran.
Nah, saya kira di sini penting, Mbak, bagaimana kemudian dalam konteks pemberantasan korupsi.
Untuk cara penuntasan perkara tentu tidak hanya berhenti pada aktor pemberi ataupun penerima suap.
Tapi ke mana uang atau aliran dana itu?
Mengalir seperti itu gitu ya.
Karena bukan tidak mungkin gitu ya.
Apa yang terjadi ini jadi.
Misalnya ataupun adanya.
Selain tadi kita bicara pengembalian modal.
Atau adanya aliran dana aliran dana.
Ke partai. Nah, ini yang tentu harus dibuktikan.
Kita perlu menyampaikan KPK perlu menelusuri.
Apakah ada dugaan aliran
Dana untuk partai politik karena.
Jamak dan sampai saat ini belum ada.
Yang terungkap secara jelas.
Dikatakan beberapa, kita tahu.
Pernah ada wacana untuk.
Tunjangannya dan kemudian sudah juga.
Ditambah tunjangannya, tapi kemudian.
Praktek-praktek ini tetap terjadi, artinya.
Itu tidak menjadi solusi gitu ya.
Berada di mana, Mas Piko?
Sebetulnya problem utamanya.
Adalah ada di partai politik, Mbak Putri.
Kalau kita bicara tadi.
Kenapa biaya politik itu
Sebenarnya problemnya ada di partai politik.
Itu sendiri. Makanya.
Salah satu cara yang paling.
Yang dilakukan adalah bagaimana.
Melakukan reformasi partai politik.
Karena akar persoalan.
Kalau kami di ICW bilang akar persoalan dari korupsi.
Korupsi politik gitu ya.
Itu tadi bicara soal.
Pengelolaan dana partai politik.
Bagaimana pengelolaan dana.
pemilu, termasuk juga mekanisme.
Kaderisasi yang dilakukan oleh.
Partai politik gitu. Karena selama ini yang kita
Lihat sebetulnya kan banyak sekali.
Cara-cara instan misalnya kalau kita bicara.
Kaderisasi gitu ya. Proses kaderisasi.
Tidak dilakukan secara.
Utuh, tapi kemudian banyak.
Calon-calon kandidat yang justru.
Diambil dari cara-cara yang
Insan itu. Lalu kemudian bicara.
Soal pendanaan atau pengelolaan.
kualitas dana pemilu dana pemilu dana
pemerintah dana pemilu dana pemerintah dana
pemerintah dana pemilu dana pemerintah dana pemerintah dana pemerintah dana pemerintah
Sebetulnya ini memang kontroversial, tapi salah satu yang sempat ICW dan koalisi.
Dorong adalah bagaimana sebetulnya.
Ada akuntabilitas dan transparansi dalam hal pengelolaan dana partai politik.
Selama ini kita tahu.
Secara transparansi partai, penggunaan anggaran partai politik itu masih sangat minim, Mbak.
Dari tahun 2013.
Partai politik itu.
Apa namanya, laporan penggunaan dananya itu masih jauh dari kata baik gitu ya, bahkan sangat buruk.
Kalau kita ingin ada upaya yang komprehensif dalam hal pencegahan korupsi dari sisi partai.
Ya tentu perbaiki dulu aspek pengelolaan pendanaan partai politik itu sendiri.
Bagaimana kemudian partai mau membuka.
Siapa saja sih yang menyumbangkan dananya ke partai politik?
Kemudian mau membuka gitu apa saja.
Apa kemudian pengeluaran yang dikeluarkan.
Kalau selama ini kan kadang dalihnya adalah.
Oh iya, kami dapat dari negara hanya sekian.
Dan dapat iuran gitu kan.
Yang dilaporkan, padahal kan tidak seperti itu dalam konsep badan publik seperti itu.
Nah itu Mbak Pri gitu ya. Selain itu juga.
Mekanisme di partai yang saya kira ini menjadi akar yang penting dilakukan pembenahan secara struktural gitu ya di dalam partai.
Terutama dalam hal pengelolaan atau tata kelola pendanaan partai politik.
Mas Biko, terakhir, kalau misalnya sekarang kita lihat.
Sudah berkali-kali ada kasus korupsi.
Sudah banyak yang dihukum.
Kalau misalnya masih terjadi, apakah memang tidak ada efek jerah dari hukuman yang selama ini diterapkan pada koruptor?
Dan kita tahu kemarin juga baru-baru saja ada diskon besar-besaran.
Koruptor kemudian bebas gitu kan?
Ini yang kemudian saya juga sangat sayangkan gitu ya.
Kalau kita selama ini kan.
Tengahan Desember kemarin, awal Desember.
Pemerintah lewat presiden mencanangkan bahwa.
Korupsi itu musuh bersama, korupsi adalah penghambat pembangunan.
Tapi kalau kita bicara penindakan kasus korupsi.
Rasa-rasanya jauh dari yang namanya efek jera gitu ya.
Tadi yang saya sudah ungkapkan di awal.
Bagaimana mungkin kalau bicara hukuman bagi pelaku korupsi itu
Tahun 2021 catatan kami itu hanya 3 tahun 5 bulan gitu ya.
Artinya apa? Artinya.
Sementara apa namanya, korupsi ini kan kejahatan luar biasa yang menyangkut.
Hajat hidup masyarakat, hajat hidup orang banyak gitu ya.
Apa jadinya ketika orang melihat koruptor itu kok dihukum hanya
Dan ketika kita bicara dari sisi koruptor,
Ya, dia akan menghitung apa untung rugi ketika saya tertangkap.
Kalau misalnya hukumannya ternyata ringan, ya artinya saya masih bisa bebas dalam waktu cepat.
Kemudian dapat uang yang saya punya itu masih ada.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua, sampai hari ini kalau kita bicara.
Pemidanaan atau hukuman yang bisa menimbulkan efek jera itu masih jauh, Mbak.
Yang juga kerap luput adalah bagaimana kemudian kita menjerat tersangka atau pelaku korupsi.
Itu tidak hanya pada pasal tindak pidana korupsi.
Ya, tapi juga biasanya dalam kejahatan korupsi ada pintu masuk yang biasa kita.
Dorong adalah pengungkapan dugaan pencucian uang.
Itu yang pertama.
Lalu kedua, kalau kita bicara hukuman yang juga penting adalah.
Selain hukuman badan adalah pemiskinan.
Karena koruptor itu paling takut dimiskinkan gitu.
Hartanya itu dirampas negara, harta-harta hasil kejahatan korupsi itu dirampas. Kemudian.
Oleh karena itulah itu yang harus dilakukan kalau kita ingin ada efek jera.
Nah, yang ketiga adalah bagaimana pencabutan hak politik.
Nah, ini sebetulnya sudah mulai dilakukan gitu ya.
Karena ada putusan Mahkamah Konstitusi yang cukup baik gitu ya.
Koruptor dilarang nyaleg.
Saya kira ini adalah hal baik gitu ya.
Tapi tentu perlu dibarengi dengan upaya-upaya lain.
Seperti misalnya hukuman berat bagi pelaku korupsi gitu.
Baiklah Mas Biko Zabar, kita lihat nanti sebenarnya konstruksi hukumnya ini akan seperti apa.
Dan tentu saja kita harapkan jaksa KPK kemudian bisa menyusun berkas perkara secermat mungkin.
Sehingga bisa memberikan efek jera dan hukuman yang semaksimal mungkin gitu ya.
Kita harapkan bersama seperti itu.
Terima kasih banyak malam hari ini, sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, terima kasih Mbak Putri.